Bagi Anda pengguna telepon genggam, sebaiknya tidak menggunakan headset pada saat tidur. Di Serang, Banten, seorang pria tewas dengan kondisi hidung mengeluarkan darah.
Diduga korban tewas saat mendengarkan musik menggunakan headset ketika tidur dengan posisi telepon genggam terhubung aliran listrik.
Warga desa Cikande, Kabupaten Serang dikejutkan dengan tewasnya seorang karyawan rumah makan.
Korban ditemukan di kamar tempat beristirahat usai melakukan aktivitas kerja.
Sebuah headset menempel di telinga dan terhubung dengan telepon genggam yang terhubung dengan aliran listrik.
Diduga korban tersengat aliran listrik melalui headset yang sedang digunakan.
Menurut keterangan saksi, korban memiliki kebiasaan tertidur dengan mendengarkan musik menggunakan headset pada telepon genggamnya.
Atau menurut pemilik rumah makan, ini korban itu biasa kalau lagi tidur suka menggunakan handset ya.
Handset, mendengarkan lagu dari handphone, dan handphone itu dalam keadaan dicas.
Guna mengetahui
Penyebab kematiannya, polisi membawa jasad korban ke Rumah Sakit Umum Derajat Prawira Negara untuk diotopsi.
Adi Mazda, Serang.
Dan kita sudah terhubung dengan Kapolsek Cikande, Kompol Kosasi. Selamat siang, Pak Kosasi.
Selamat siang, Mbak.
Pak Kosasih, hasil penyelidikan sementara apa penyebab kematian korban?
Ya, untuk sementara karena kita masih dilakukan otopsi ya.
Jadi untuk sementara ya mungkin kita pas di kejadian awal.
Sewaktu saya beserta anggota mendapatkan laporan sekitar jam 06.30 ya pagi.
Saya langsung cek TKP dan didapat korban sudah dalam keadaan meninggal dengan handset di telinga ya, dan handphone di charger gitu atau di cas.
Temuan pertama di TKP ataupun di lapangan seperti apa, Pak?
Informasi ataupun gambar yang beredar, korban mengeluarkan darah.
Apakah ini murni karena faktor mungkin saja kesetrum aliran listrik karena pada saat tidur menggunakan headset yang lagi diisi daya, atau ada unsur kekerasan?
Kalau untuk kekerasan tidak ada, Pak.
Jadi kalau kita menurut keterangan daripada saksi atau yang mengetahui sewaktu korban akan dibangunkan.
Emang kebiasaan korban ini setiap hari kalau mendengarkan musik itu dari handphone selalu handset.
Nempel di telinga ya, di telinga, Pak.
Jadi belum diketahui apa kemudian pemicu keluarnya darah dari hidung korban?
Belum, belum. Jadi gini, kalau waktu kita cek TKP pertama, jadi itu baru mengeluarkan darah dari mulut dan hidung gitu ya.
Tapi setelah sekitar 1 jam baru darah keluar dari mata dan mungkin cairan apa.
Cairan agak bening ya, kemerahan dari kuping keluarnya.
Kapan proses otopsi selesai dilakukan untuk mengetahui penyebab kematian korban, Pak Kosasih?
Mungkin sekarang masih kita koordinasi dengan tim forensik RSUD Serang.
Mungkin nanti hasilnya nanti bisa diketahui apakah ini penyebabnya apa.
Tapi yang jelas ya kita menghimbau kepada seluruh masyarakat.
Apabila sewaktu istirahat atau tidur, jangan sambil mendengarkan musik melalui handphone.
Dan handphone dalam keadaan di charger.
Berarti posisi terakhir pada saat Anda menemukan korban masih terlihat dengan ada handphone.
Begitu ada posisi charger yang sedang nyala?
Iya, jadi gitu. Jadi masih itu pas kita langsung datang ke TKP, kita cek ya.
Mungkin handphone sudah di bawah kepalanya dan untuk charger ya, charger di sekitar strum juga.
Dan untuk handset ya sudah terlepas dari telinga, jadi sudah agak turun ke bawah gitu.
Baik, Kompol Kosasi, Kapolsek Cikande, terima kasih Pak informasi Anda siang ini.